Kamu dari mana? Balai desa, Kum. Lamar kerja, Kang Dadang. Cari tahu guru desa. Oh, ketemu, Kang. Apanya? Tahunya guru.
Desa. Maksudnya Kang Dadang itu, Doi. Nggak usah dijelasin. Ini si Aceng pas.

Sebaiknya kamu teh pikirin matang-matang dulu untuk menerima si.
Untuk jadi pendamping hidup kamu.
Yaudah kalau gitu Akang pamit ya.
Jadi sungkan ngobrol sama Ibu Haji.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Assalamualaikum, Pak Kades.
Mulyadi, kamu ke mana aja sih?
3 hari belakangan.
Ini datang terlambat terus.
Pak Kades, saya kena diare.
Ya berobat atuh ke dokter Clara.
Guru desa sudah menunggu dari tadi.
Hapus aja ah fotonya si Entin.
Gak usah simpen di.
Handphone lagi, males nyimpennya.
Dia teh udah milih si Mulyadi.
Sekdes muka becek itu yang modalnya cuma.
Males ngeliatnya, sebel.
Sekarang harus fokus nih sama yang baru.
Harus dapet, Ceng.
Mudah-mudahan si Dadang Pedut nggak ke sini.
Mumpung Real.
Tinggi. Kau makan cabai sebanyak itu.
Enggak tuh.
Ini kan cabe bukan balsem.
Kamu masak apa, Kum?
Kamu dari mana?
Balai desa, Kum.
Lamar kerja, Kang Dadang.
Cari tahu guru desa.
Tahunya guru desa.
Maksudnya Kang Dadang itu, Doi.
Ini si Aceng pasti lagi di rumah guru desa nih.
Ngapain Aceng di sana?
Minta diajarin ngerjain PR.
Emang Aceh mau sekolah?
Gak mungkin Aceng sekolah lagi.
Geli ya dibisikin sama Kang Dadang.
Kenapa, Doi? Mau dibisikin?
Geli atuh Kang.
Kang Dadang bercanda.
Begini kalau kerja mah.
Kang Aceng.
Bu guru desanya udah datang tuh belum?
Masih di kantor desa, Kang.
Kamu kenapa ngeliatin saya seperti itu?
Punya pikiran enggak-enggak ya?
Saya teh mau ketemu bu guru desa.
Mau konsultasi masalah Edward.
Duduk dulu atuh.
Enak kan nunggu sini?
Enak-enakin aja lah ya.
Aduh, catnya masih basah ya, Kos.
Aduh, iya Pak.
Kamu sudah sembuh.
Teman bisnis nelpon, minta ketemuan.
Jadi Idan terpaksa harus keluar, Pak.
Kalau ketemu kan ngobrol bisnis deh biasanya sambil makan.
Kalau makan di luar, kamu ada selera.
Bapak teh kasihan sama kamu.
Hidup selalu dalam angan-angan dan kebohongan.
Kalau di sini mau dapat gaji UMR, pasti mesti demo dulu kan?
Nah, kalau di luar negeri mah gajinya jelas.
Sudah ada standarnya.
Jadi kalian teh bisa nabung, bisa merencanakan untuk masa depan.
2 tahun kalian kerja di sana, pulang-pulang teh kalian bisa langsung buka usaha.
Kalau kebenaran kalian teh punya pacar orang sana, terus nikah sama orang sana.
Hei, kalian langsung jadi warga negara sana.
Enak kalau nikah sama orang sana mah.
Nanti teh anaknya teh cakep cakep, cantik cantik.
Kalau kalian teh pulang ke Indonesia bawa anak-anak kalian.
Pasti bisa langsung jadi pemain sinetron.
Emang gajinya berapa, Cek?
Sampai 8 juta.
Sebentar ya, Cek.
Aduh. Sakit apa kamu, Dan?
Ke dokter Clara aja.
Dokter Clara teh nyuruh saya berobat ke Jakarta.
Mana uang bisnis saya belum keluar lagi.
Dua juta mah banyak atuh Dan.
Tolongin atuh, Jang, buat berobat.
Siapa yang beli motor baru?
Pasti si Aceng.
Istrinya kan baru pulang.
Kemarin dia teh beli mesin cuci baru.
Coba pinjam ke Aceng aja, Dan.
Dia pasti lagi banyak duit.